Kapal Brahma 12 adalah kapal dengan call sign YDB 4.
Sebagai milik PT Brahma Internasional yang berlokasi di Jakarta Selatan.
Kapal tersebut dioperasikan oleh PT Patria Maritime Line.
Anak perusahaan dari PT United Tractors.